nusik supir angkut yang gak bisa tau ramadi ya
Kang, makannya dihabiskan dulu.
Ini urusan laki-laki.

Kan cuma Dewi temennya Nisa.

Saya juga sedih banget.

Bapak ngerti, Nak.

Kamu nggak perlu ngomong sama orang yang membunuh ayahmu.
Kenapa Bapak bunuh ayah?

Maafin, maafin Bapak, Wi.

Saya teh menyesal.

Itu mah sudah menjadi.
Resiko atuh, Kang.

Jurus yang pertama, kita ke masjid dan langsung sholat.

Nggak ada lagi.

Masya Allah.
ya ampun ya ampun

ya ampun ya ampun

Nisa, berhenti ngajinya.

Orang lagi mengaji kok dilarang.

Kan?

Makannya pelan-pelan aja.

Nggak bisa tangkap.

Ah, diam kamu.
Ini urusan laki-laki.
Berikan perlindungan pada suami hamba, ya Allah.

Saudara supir angkot yang ditusuk anak buah Akang kemarin.

Tidak ada acara berkelahi hari ini.
Lebih baik kamu pulang sana.

Kamu bisa keluar dari sini dengan utuh, tapi ada syaratnya.